Pemerintah dan 8 fraksi DPR RI sepakat menggunakan kata Nusantara.
Sebagai nama ibu kota negara yang baru dalam rapat panitia kerja rancangan undang-undang Ibu Kota Negara.
Rapat Panja RUU IKN yang berlangsung pada Senin.
Sementara fraksi PKS setuju dengan catatan, yakni masih menunggu penjelasan dari ahli bahasa.
Begitu juga dengan perwakilan Dewan Perwakilan Daerah DPD yang juga setuju dengan catatan.
Yaitu ada penjelasan tertulis dalam pasal penjelasan tentang makna Nusantara sebagai edukasi kepada publik.
Wilayah geografi sebuah negara di mana konstituentannya adalah pulau-pulau yang dipisahkan oleh lautan.
Terbersit di dalamnya tentang pengakuan kemajemukan geografis.
Dan dengan demikian juga melandasi kemajemukan.
Kemajemukan budaya. Jadi, Nusantara adalah sebuah konsep kesatuan yang bersedia mengakomodasi kemajemukan itu. Dulu kan nama Nusantara kan dianggap sakral nih. Ya, kemarin makanya harus hati-hati menggunakan istilah Nusantara. Nah, istilah Nusantara itu kan juga secara historis kan terus berkembang penyebutannya kan. Jadi tidak.
Tidak bertentangan dan tidak apa istilahnya mengganggu kesakralan istilah Nusantara.
Dalam rapat yang sama, DPR dan pemerintah menyepakati status pemerintahan ibu kota negara adalah pemerintah daerah khusus ibu kota negara.
Dengan kelembagaan setingkat provinsi yang akan dipimpin oleh seorang kepala otorita.
Kepala otorita nantinya dipilih, diangkat, dan diberhentikan langsung oleh presiden.
Serta bertanggung jawab langsung kepada Presiden.
Tim Liputan CNN Indonesia.